Sebagian pemudik sudah kembali ke ibu kota Jakarta, namun kepadatan kendaraan arus balik masih tinggi.
Untuk mengetahui situasi terkini seputar arus balik Lebaran 2016.
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Fitriah Sungkar, di pintu tol Cikarang Utama, Jawa Barat.
Selamat pagi Fitria, apakah arus balik di depan gerbang tol Cikarang Utama 3 ini masih terlihat?
Selamat pagi Punce, jika melihat kondisi kendaraan, arus kendaraan pagi ini.
Saya melihat bahwa ada sekitar antrian kendaraan di pintu tol Cikarang Utama ini sekitar lebih dari 2 km.
Dan PT Jasa Marga sendiri mencatat hingga pukul 8 pagi tadi sudah sekitar lebih dari 36 ribu kendaraan yang melewati pintu tol ini.
Dan 14.000 kendaraan di antaranya merupakan kendaraan yang datang dari Jawa Tengah.
Jika melihat apa saja untuk kendaraan yang mengantri saat ini memang didominasi dengan kendaraan roda.
Ada 4 kendaraan pribadi dan selain itu memang banyak sekali bus-bus dari antar kota antar provinsi.
Dan yang juga saya lihat dari arah Jawa Tengah.
Dan yang juga harus di-highlight bahwa sampai saat ini masih ada pembatasan untuk masuknya kontainer.
Tapi pukul pagi tadi, sejak pagi tadi hasil pantauan saya adalah sudah cukup banyak jumlah kendaraan kontainer sendiri yang memasuki ruas jalan tol ini.
Dan tadi saya sempat melakukan perjalanan pukul 6 pagi dari
Dari Cikarang lalu menuju ke sini, memang arus kendaraan sendiri terpantau ramai lancar.
Tidak ada titik kemacetan dan sekitar setengah jam yang lalu baru saja dari pihak kepolisian sendiri Ditlantas Polda Metro Jaya.
Datang ke titik ini ada sekitar 100 pasukan pengamanan dari kepolisian yang akan membantu mengamankan dan untuk mengurai.
Ada potensi kemacetan di ruas jalan tol ini.
Oke, Fitri tadi yang mengatakan bahwa ada sepanjang 2 km antrian yang menuju ke pintu Cikarang Utama ini.
Apakah ada hal hal yang akan dilakukan oleh pihak pengelola jalan tol untuk paling tidak mengurai sedikit kemacetan di pintu masuk ini?
Hingga saat ini tadi saya berbicara dengan pihak PT Jasa Marga sendiri.
Mereka mengatakan hingga saat ini memang belum ada.
Belum ada rencana untuk melakukan rekayasa lalu lintas ataupun kontraflow.
Karena sejauh ini dari pukul 5 pagi tadi memang kendaraan walaupun memang ada penumpukan sekitar 2 km.
Semuanya bisa terurai ataupun bisa keluar dari gerbang Cikarang Utama cukup baik.
Jadi tidak ada penumpukan ataupun tidak ada antrian lebih dari 2 km.
Mereka merasa jika masih dalam angka tersebut dari pihak.
Marga sendiri tidak perlu melakukan rekayasa lalu lintas.
Namun memang kontraflow sendiri situasional begitu Punce.
Jadi jika memang nanti makin siang akan terjadi kemacetan ataupun antrian yang lebih panjang dari 2 km.
Kemungkinan besar memang salah satu rekayasa lalu lintas yang dilakukan merupakan kontraflow. Punce.
Oke, terima kasih Fitra Sungkar atas laporan Anda langsung dari Cikarang Utama.